Sementara itu, perjuangan Isma melewati masa persalinan berbuah kebahagiaan. Korban gempa di Pidie Jaya Aceh ini melahirkan bayi perempuan.
Namun Isma dan suaminya resah karena nanti harus kembali ke pengungsian bersama sang bayi.
Namanya Fariza Ulfa, bayi perempuan itu lahir di ujung malam Senin 12 Desember.
Lahir dari rahim perempuan muda penghuni pos pengungsian di Mucet Pangwa, Trienggadeng.
Kelahiran Fariza terasa mengharukan bagi pasangan Azhar dan Isma.
Mendekati masa persalinan.
Isma menjadi pengungsi di saat usia kandungannya lebih dari 9 bulan.
Menahan sakit, Isma juga tak tenang menjalani masa persalinan karena trauma gempa.
Azhar setia menunggu sampai anak ketiganya itu lahir.
Gempa susulan sesekali datang.
Malam bagaimana proses persalinannya.
Proses persalinannya sebenarnya mau lahir normal.
Tapi nggak sanggup.
Pertama pagi sampai malam baru ada dua.
Jadi aku harus melahirkan sesar.
Karena nggak sanggup lagi ketakutan gempa.
Gimana kondisinya sekarang, bagaimana?
Kondisinya sekarang insya Allah.
Alhamdulillah sehat.
mbak isma sudah baik
Azhar sempat bingung mencari kantong darah berjenis AB untuk sang istri.
Stok darah PMI kosong.
Lima kantong darah akhirnya didapat setelah mendatangi pos kesehatan TNI jelang tengah malam.
Bayang-bayang gempa susulan selalu mengganggu di pikirannya saat memasuki ruang operasi.
Ia memasrahkan hidupnya dan bayinya kepada Tuhan selama masa persalinan.
Saya bertemu Isma di pengungsian.
Perempuan muda itu tegar meski hidup berdesakan di tenda.
Menjaga perutnya yang besar, Isma harus merawat Zaskia Ulfa, anak keduanya yang berusia 3 tahun.
Anak pertama Azhar, Isma, meninggal saat bayi.
Isma mengatakan dia tidak ada pilihan hidup di pengungsian.
Saat gempa susulan terjadi, ia sempat terjatuh karena melarikan diri.
Isma kini merawat bayinya di lorong rumah sakit.
Gempa susulan pada Selasa pagi membuat ia semakin takut di dalam ruangan.
Fariza dirawat di ruang terbuka dan sangat beresiko karena paparan debu dan virus.
Isma dan Azhar berharap.
Kelahiran Fariza memberikan harapan baru bagi mereka.
Untuk bangkit pasca gempa.
Miftah Farid, Pidijaya, Aceh.